Diterima di semua toko seluruh Indonesia.
Aku nggak mau Riko berpaling dariku.
Kamu coba bunuh aku ya?
Jangan kelewatan kamu.
Semalam waktu aku di puncak sama Mano ada yang coba bunuh kita berdua.
Kamu orangnya kan, Jess?
Ada yang mau bunuh kamu sama
Iya, ada yang coba bunuh aku sama Mano.
Bu, tolong doain aku ya, Bu.
Ini hari pertama aku kerja.
Mudah-mudahan semuanya lancar hari ini.
Aku berangkat ya, Bu.
Terima kasih ya Allah.
Kau telah berikan rahmat kepada kami.
Hamba mohon, lindungilah anakku di mana pun dia berada.
Saya mau pamit dulu, mau berangkat. Sudah.
Dapat kerjaan, nak?
Alhamdulillah sudah, Bu. Alhamdulillah.
Alamin. Kerja di mana? Ini.
Ini, Bu, jadi supir taksi. Ah, supir taksi.
Syukur deh kalau gitu.
Ibu doakan ya.
Supaya lancar-lancar.
Lancar aja dan betah.
Di kerjaan. Insya Allah. Terima kasih, Bu. Saya berangkat.
Bu ya. Assalamualaikum.
alhamdulillahirrohmanirrohim kerja di mana
ini bu di supir taksi

Perhatian.
Oh, iya, saya turun di sini aja, Pak.
Pak uangnya ya.
Jadi sekarang Kak Reski kerja di sini.
Akhirnya aku bisa berduaan sama Kak Reski.
Terserah ke mana.
Kamu kok bisa ada di sini?
Eh, Kak Reski ya?
Ya ampun, kebetulan banget, Kak.
Aku tadi lagi lewat aja, terus aku emang lagi nunggu taksi.
Ternyata ini taksi yang Kak Reski.
Kamu nggak sekolah?
Soalnya tadi aku udah sampai sekolahan.
Tapi telat, Kak.
Jadi aku dipulangin deh, nggak boleh masuk ke sekolah.
Loh, kok begitu?
Emang nggak ada dispensasi apa?
Atau biar kakak yang ngomong sama guru kamu ya.
Jangan, Kak, jangan.
Nanti kalau kayak gitu tuh malah ibu yang dipanggil.
Nanda nggak mau ibu tahu, Kak.
Kak Reski nganterin aku.
Ke rumah temen aku aja.
Soalnya tadi aku udah janjian kamu ngerjain tugas di situ.
Ke arah mana kita?
Kak Reski jalan aja dulu.
Nanti aku tinggal telepon teman aku nanya alamatnya.
Aduh, Kak Reski ganteng banget sih.
Pokoknya hari ini aku akan habisin waktu aku bareng Kak Reski.
Aku nggak mau Riko berpaling dariku.
Kamu coba bunuh aku ya?
Jangan kelewatan kamu.
Semalam waktu aku di puncak sama Mano ada yang coba bunuh kita berdua.
Kamu orangnya kan, Jess?
Ngaku deh.
Ada yang mau bunuh kamu sama
Iya, ada yang coba bunuh aku sama Mano.
Itu antara kamu atau orang-orang suruhan kamu.
Aku emang gak suka kalian berduaan melulu.
Tapi kamu pikir aku suruh orang bunuh kamu?
Aku masih pengen anak ini lahir.
Dan tahu bapaknya itu siapa.
Mikir dong sebelum nuduh orang sembarangan.
Oh iya, kamu katanya.
dari mana whole life terkenal
Mau nanya alamatnya. Oh.
Sampai lupa. Nih saking senengnya nih aku ketemu.
Halo? Alamat rumah lo di mana sih?
Gue udah di jalan nih.
Iya ya, bentar gue catat dulu ya.
Oh, Jalan Pulau Kapuk nomor 5.
Jalan Pulau Kapuk nomor.
54. Ini daerah mana ya, Nanda?
Kakak cuma tahu Pantai Indah Kapuk.
Bener kok. Tadi dia nyebutinnya itu.
Ma. Kan sekalian beli obat untuk Mama.
Yaudah ya, Ma.
Kok Pak Supir belum datang ya?
Taksi aja deh.
Nanda, coba sekarang kamu telepon teman kamu lagi.
Pastiin sama dia patokannya di mana.
Oh, gitu ya, Kak.
Iya bentar deh, bentar ya.
Handphone aku lowbat lagi.
Lagi penyelaka ya.
Ya, nggak usah, Kak. Aku nggak hafal nomornya.
Yaudah, sekarang gini aja, kamu kakak antar pulang.
Daripada kita muter-muter nggak jelas.
Dan kakak juga nggak mau uang kamu keluarin banyak buat bayar argo ini loh.
Kamu mau nyari alamat ini juga kita nggak akan ketemu kan?
Sekarang handphone kamu lowbat.
Nomor handphone temen kamu, kamu nggak hafal.
Mendingan sekarang kamu kakak antar pulang aja ya.
Gak usah deh.
aku pulang sendiri aja naik angkot